Saya ingin menyampaikan beberapa hal penting.
Bahwa selain yang sudah disampaikan oleh Pak Yusril tadi.
Saya ingin menambahkan bahwa sepanjang persidangan tadi.
Yang dibahas di sana itu kelihatannya hanya soal demokrasi.
Seakan-akan perkara ini perkara tentang demokrasi.
Sehingga ada kesan kalau ada yang menang maka demokrasi bagus.
Dan kalau ada yang kalah, demokrasi tidak baik.
Padahal ini perkara adalah sengketa.
Sengketa tentunya hal itulah yang harus dibicarakan.
Bukan tentang demokrasi, walaupun memang kita menginginkan negara demokrasi.
Kedua, dalam rangka membicarakan.
Demokrasi tadi dari pihak pemohon dua.
Merujuk kepada putusan-putusan pengadilan yang ada negara-negara.
Kenya, Zimbabwe, dan juga Malawi.
Terus terang aja saya sangat sedih.
Seakan-akan kita dituduh dengan pernyataan itu.
Seakan-akan negara kita ini lebih rendah.
Justru negara Kenya, Zimbabwe yang harus mengikuti.
Hukum di negara kita lebih baik daripada mereka.
Bangsa Indonesia lebih baik dari mereka.
Sehingga kalau argumentasi hukum yang disampaikannya itu merujuk kepada.
Undang-undang dan pengadilan yang ada negara.
Yang menurut saya tidak lebih baik daripada Indonesia.
Dan itu sungguh menyakitkan hati bangsa Indonesia.
Karena menempatkan negara Indonesia di bawah daripada negara tersebut.
Yang ketiga, yang terakhir adalah.
Pemohon kelihatannya memang memaksakan.
Bahwa agar perkara ini menjadi kewenangan daripada Mahkamah Konstitusi.
Walaupun mereka mengakui, tadi dinyatakan di sana.
Undang-undang pemilu yang mengatur bahwa kalau sengketa pilpres itu sengketa hasil di Mahkamah Konstitusi.
Tetapi kalau soal TSM itu ada di Bawaslu.
Tapi mereka ingin membuat suatu terobosan.
Karena terobosan bisa diambil kalau tidak ada aturan yang berlaku.
Seperti kasus dulu TSM tahun berapa?
2014 nggak ada aturan tentang TSM.
Sehingga mahkamah mengambil terobosan.
Menciptakan adanya pelanggaran TSM itu.
Nah, sekarang TSM sudah diatur dalam undang-undang pemilu.
Jadi tidak ada lagi ruang bagi Mahkamah Konstitusi.
Untuk mengambil suatu terobosan yang bertentangan dengan undang-undang yang ada.
Kepatuhan Mahkamah Konstitusi haruslah tetap dijaga.
Agar patuh kepada undang-undang berlaku dan hukum acara.
Yang sudah diatur di dalam undang-undang tersebut.
Inilah yang perlu kita jaga dan kita jaga bersama.
Jangan sampai undang-undang diatur untuk hanya masalah kasus Nova.
Ini mungkin Pak Ari.
Yang sudah disampaikan oleh Profesor Yusril dan Profesor Otto Hasibuan.
Yang pertama, kami telah membaca secara cermat seluruh permohonan ini sebanyak 151 halaman.
Sebagaimana tadi yang pokok-pokok pikirannya sudah disampaikan dalam persidangan ini.
Kami menemukan ada empat hal penting yang sangat elementer dalam permohonan ini.
Yang pertama, permohonan ini sebenarnya bercorak riset.
Jadi sudah bagus dia itu satu produk riset tapi salah forum.
Tempatnya sebenarnya bukan dalam sengketa ini.
Tempatnya itu nanti pada saat pembahasan di Badan Legislasi DPR RI untuk dalam rangka perbaikan hukum pemilu ke depan.
Jadi nuansanya lebih kepada ius constitutum sebenarnya.
Bukan ius constituendum sebenarnya, bukan ius constitutum.
Jadi itu tentang cita-cita hukum yang akan diatur dalam muatan materi peraturan perundang-undangan dalam rangka penyempurnaan undang-undang pemilu ke depan.
Poin itu kami menganggap hal yang positif saja kalau nantinya permohonan ini mau dibawa ke sana ke DPR untuk pembahasan.
Yang kedua, dalam permohonan tadi petitumnya itu sebenarnya bagi kami sesuatu yang sangat janggal dan tidak lazim.
Karena petitum itu mengandung muatan yang sangat agitatif. Kalau kita membaca hati-hati petitum itu dimintakan pemohon memang.
Mengharapkan mendapatkan 5 orang hakim konstitusi saja untuk memutus dan menciptakan sejarah baru dalam persoalan peradaban peradilan.
Mereka berkepentingan untuk mendapatkan 5 orang.
Dan itu sebenarnya sesuatu yang sangat tidak lazim.
Dinamika yang terjadi di internal hakim konstitusi.
Mencoba untuk memframing agar membutuhkan.
Persoalan ketatanegaraan ini. Yang ketiga,
Kembangkan bahwa ada kekosongan hukum.
Tidak diatur tentang nepotisme.
Dari seluruh persoalan kecurangan.
Klarifikasi daripada seluruh persoalan-persoalan.
Telah diatur dan diantisipasi dalam undang-undang pemilu.
Satu keputusan yang dibuat oleh pejabat negara.
Atau merugikan pihak lain, itu dapat dipidana.
Sudah mengantisipasi soal-soal seperti.
Legal issue yang mereka angkat dalam permohonan ini.
Dan terkesan dipaksakan untuk mencari.
Makanya banyak teori-teori yang diimpor.
Dari beberapa negara, tiga negara setidaknya.
Ada Austria, ada Belarusia.
Dan segala macam untuk menjustifikasi.
Seperti diinginkan oleh para pemohon ini.